Masuknya virus mutasi baru corona ke Indonesia.
Memunculkan kekhawatiran baru di tengah masyarakat.
Akan efikasi atau kemampuan vaksin COVID-19 yang telah dan akan diterima masyarakat.
Varian mutasi baru corona, yakni B.1.1.7 yang pertama kali ditemukan di Inggris ini.
Telah masuk ke Indonesia dan dilaporkan menginfeksi dua TKI asal Arab Saudi yang kembali ke tanah air.
Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19.
Prof. Wiku Adisasmito membenarkan varian B.1.1.7 ini telah masuk ke Indonesia.
Satgas tengah melakukan penelusuran untuk mencegah penyebarannya.
Ya, betul bahwa varian B.1.1.7 telah ditemukan di Indonesia.
Sebagaimana yang disampaikan oleh Bapak Wakil Menteri Kesehatan RI.
Adanya temuan ini akan ditindaklanjuti dengan penelusuran segera dari kasus positif tersebut.
Untuk mencegah meluasnya penyebaran.
Untuk saat ini, petugas di pintu kedatangan serta berbagai unsur yang terlibat termasuk kementerian lembaga terkait.
Bersama Satgas akan terus melakukan monitoring dan evaluasi terhadap implementasi di lapangan.
Sebagaimana yang saya sampaikan dalam konferensi pers sebelumnya,
Saat mensosialisasikan penetapan kebijakan pelaku perjalanan internasional.
Pemerintah akan selalu berusaha adaptif dengan situasi dan kondisi yang ada, termasuk perubahan kebijakan jika diperlukan.
Epidemiolog Universitas Indonesia Pandu Riono menilai vaksin COVID-19 Sinovac yang tersedia sejauh ini masih efektif.
Untuk menangkal varian baru virus COVID-19 B1.
Namun menurut Pandu, hal yang perlu diwaspadai adalah virus mutasi baru ini.
Memiliki tingkat penyebaran yang dua kali lebih tinggi dibandingkan virus corona awal.
Apakah vaksinasi yang sekarang sedang dilakukan, yang ada, itu akan tidak efektif?
Ya kan? Ya kemungkinan itu ada.
Ternyata memang di vaksin tertentu ya, misalnya AstraZeneca yang sudah dilaporkan,
Itu efikasinya turun 10%.
Tadinya 90 atau 80%.
Dengan virus yang baru ini menurun 10%.
Tetapi untungnya ya, vaksin Sinovac, CoronaVac ini masih belum ada penurunan.
Tapi kan bukan berarti kita senang, gembira.
Nah, Nana, karena ada varian baru yang belum ditemukan di Indonesia.
Yang kemungkinan juga sudah masuk, yaitu varian dari yang ditemukan pertama kali di Afrika Selatan.
Dan juga varian baru P1 yang ditemukan di Brasil.
Masuknya varian mutasi corona baru B.1.1.7 ini membuat masyarakat tak boleh terlena dengan vaksinasi.
Semua pihak wajib terus menerapkan protokol kesehatan untuk menekan penyebaran COVID-19. Tika Beremau, Arief Tidiawan,